Bu Nawang, maaf kalau sudah nunggu lama ya.
Ini kan suara.
Ini anak ibu.
Aku mendingan balik aja ya.
Aku mau cepet-cepet istirahat.
Kamu kenapa nggak nginep di sini aja?
Stay aja di sini.
Kalau gitu kan lo gak perlu buru-buru.
Kita bisa ngobrol lebih lama deh.
Apalagi kalau misalnya lo pindah ke sini.
Pasti semuanya seneng deh.
Pindah aja ya sini.
Kalau Mel bahagia kayak gini.
Dia pasti akan ngomong ke Pak Remon.
Dan segala urusan bisnisku.
Benar itu, Pangeran.
Kalau kamu pindah ke sini lagi sama papa.
Pasti semuanya jadi senang.
Dan bisnis papa juga pasti akan senang juga.
Semoga gak ada masalah saat nanti aku kenalin Putri ke Pak Remon.
Semoga papanya Mel gak lihat aku sama ibu di sini.
Aku gak mau ibu juga ikut kena omelan papanya Mel.
Karena ibu pasti jadi ikut sedih.
Ya, Put ya. Iya, Bu.
ibu pasti jadi ikut sedih
ibu pasti jadi ikut sedih
sebentar ya putri ya
sebentar ya putri ya
ඔව්.
sebentar ya ibu
Bu, itu teman ibu ya?
Bu Nawang, maaf kalau sudah nunggu lama ya.
Ini kan suara.
Ini anak ibu.
Jadi cewek asongan yang selama ini aku tekan sampai sedemikian rupa.
Anak kandungnya Bu Nawang.
Yang gue takutin beneran kejadian. Papanya Mel.
Pak Remon, kenalin ini Putri anak saya.
Putri, kenalin Put.
Ini Pak Remon, temennya ibu yang ibu suka cerita ke kamu.
Jadi teman dekat yang selama ini ibu maksud.
Ternyata papanya Mel.
Jangan dekat-dekat dengan pangeran ya.
Kamu tahu kan gimana perasaan Mel nanti?
Om yang sudah minta kampus Bunga Bangsa untuk.
Mencabut beasiswa saya.
Alasannya apa ya, Om?
Karena kamu sudah menyakiti anak saya.
Tadi siang kamu sudah menumpahin minuman di jas saya.
Sekarang ketemu kamu lagi.
Saya minta maaf kalau tadi saya bikin Om nunggu.
Terus kamu ngapain di sini?
Saya di sini.
Nggak mungkin juga kamu makan di sini.
Nggak pantas kamu nggak level juga di sini.
Kamu jadi pelayan di sini juga?
Maaf banget, Pak.
Kamu jadi pelayan di sini?
Kalau saya jadi pemilik kafe ini, sudah saya pecat kamu.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Sikapku sudah sangat keterlaluan ke cewek asongan.
Yang ternyata anaknya Bu Nawang.
Aku gak pernah nyangka ternyata papanya Mel.
Orang yang selama ini udah neken aku dan ngerendahin harga diri aku.
Ternyata temen deketnya ibu.
Kamu sangat membutuhkan uang ini.
Saya yakin sekali.
Sebenarnya apa maksud papanya Mel deketin ibu?
Apa cuma mau bikin aku makin menderita?
Kenapa sih sampai setega ini papanya Mel sama
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku gak mau ibu jadi sedih.
Tapi aku juga harus cari tahu.
Apa maksud papanya Mel ngelakuin semua ini.

Rasanya aku pengen marah.
Aku pengen banget nangis.
Tapi demi ibu.
Aku harus tahan perasaan aku.
Aku gak mau acara ini malah jadi berantakan.
Anak yang kemarin aku perlakukan sedemikian rupa.
Ternyata masih bisa menghargai aku.
Aku makin merasa bersalah.
aku makin merasa bersalah
aku makin merasa bersalah
aku makin merasa bersalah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
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga
Sampai jumpa.
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga
aku menjauhi semoga